Langkah tersebut mampu membuktikan proses penyidikan ini akan berlangsung secara transparan. Kita akan bahas pada malam hari ini bersama dengan Bung Eka Prasetya, kuasa hukum keluarga Brigadir J. Selamat malam, Bung Eka, apa kabar? Selamat malam. Baik, kami juga masih menunggu bergabungnya Pak Bambang Rukminto, peneliti bidang kepolisian Institute for Security and Strategic Studies. Saya ke Bung Eka terlebih dahulu. Jadi persisnya seperti apa keluarga atau tim kuasa hukum ini menyikapi, merespon langkah Kapolri yang menonaktifkan Irjen Pol Ferdy Sambo? Ya, kami sebenarnya mengapresiasi langkah dari Bapak Kapolri untuk menonaktifkan sementara Irjen Ferdy Sambo karena memang dari situ kelihatan bahwa proses dalam penyelidikan atau penyidikan terhadap kasus ini ada kejanggalan. Makanya kami mengapresiasi langkah Kapolri untuk menonaktifkan Jenderal Ferdy Sambo selaku Kadif.
Oke, jadi Anda menilai penonaktifan ini membuktikan bahwa kejanggalan itu memang fakta yang terjadi?
Ya, berdasarkan data atau berdasarkan kronologis dari keluarga yang kami terima.
Memang kalau dilihat dari lokus dan tempusnya itu banyak kejanggalan.
Makanya hari Senin kemarin kami melaporkan itu ke Barreskrim Mabes Polri.
Disertai bukti-bukti yang kami punya dari keterangan keluarga.
Ataupun dari bukti bukti yang kami peroleh dari Polri sendiri.
Oke, baik. Jadi kalau dari tim kuasa hukum kemudian mengapresiasi karena juga ini menilai ada kejanggalan.
Kalau dari pihak keluarga, dari hasil komunikasi yang dibangun oleh tim kuasa hukum seperti apa?
Ya, intinya begini.
Proses pro justisia ini harus fairness ya, harus berimbang gitu.
Apakah kita harus berani menguji apakah proses penyelidikan terhadap kasus ini itu ini fair atau tidak.
Makanya pihak keluarga meminta kepada Kapolri, Menko Polhukam dan Presiden terutama.
Untuk memperhatikan kasus ini secara serius.
Karena ini institusi yang
Yang jadi pertaruhannya.
Kejadian orang meninggal berada di rumah petinggi Polri, ya, tembak-tembakan gitu.
Ini satu kejadian yang menurut saya kejadian yang sangat sangat luar biasa.
Dan harus perlu penanganan yang luar biasa juga.
Jadi jangan menganggap hal hal yang remeh temeh ini jadi isu yang liar.
Makanya kami mengambil langkah pro justisia terhadap perkara ini.
Kami juga sudah berusaha menghubungi dari pihak kepolisian, tapi tidak ada yang bisa bergabung.
Juga dari Kompolnas juga tidak bisa bergabung dalam dialog pada malam hari ini.
Bung Eka ditahan dulu.
Saya akan memperbarui informasi terkini dari kasus penembakan Brigadir J.
Bersama dengan produser lapangan CNN Indonesia ada Raff Raff Kaffi di Mabes Polri saat ini.
Raff Raff, selamat malam.
Apa perkembangan terbaru dari hasil penyidikan kasus penembakan Brigadir J ini?
Apakah juga sudah ada hasil terbaru?
Terkait dengan otopsi jenazah Brigadir J?
Reinhardt dan juga pemirsa, baru saja kami melakukan doorstop dan meminta keterangan dari Kadiv Humas Mabes Polri.
Irjen Dedi Prasetyo, yang kami tanyakan terkait dengan autopsi ulang atau ekshumansi.
Yang rencananya akan digelar pada esok hari.
Namun untuk waktu dan juga tempatnya kami belum diberikan informasi secara detail.
Terkait masalah otopsi ataupun juga otopsi ulang atau ekshumansi ini.
Nantinya akan dilakukan oleh pihak yang memiliki kapasitas yang memang sesuai di bidangnya.
Oleh karena itu, otopsi ulang ini nantinya akan diberikan izinnya oleh para penyidik yang saat ini sedang memeriksa.
Ataupun juga sedang mendalami kasus ini.
Ada hal yang menarik, Reinhardt dan juga pemirsa, yang tadi dikatakan bahwa.
Pihak Polri nantinya juga bisa menerima masukan dari berbagai pihak.
Termasuk dari pihak keluarga jika seandainya ada tenaga ahli dari kedokteran forensik yang memang kompeten di bidangnya.
Yang sesuai dan diberikan izin begitu oleh para penyidik untuk melakukan otopsi ulang atas jenazah Brigadir J ini.
Dan nantinya hasil otopsi ini akan diberikan informasinya secara detail kepada masyarakat.
Jika nanti akan ditemukan hal-hal yang sekiranya bisa membuat masalah ini jauh lebih jelas dan juga lebih clear.
Hal ini dilakukan, Reinhardt dan juga pemirsa, agar anasir-anasir ataupun juga asumsi-asumsi yang belakangan ini berkembang di masyarakat.
Terkait masalah penganiayaan, kemudian juga ada berapa jumlah peluru, kemudian juga apa saja jenis-jenis luka yang ada di tubuh Brigadir J ini.
Nantinya bisa diinformasikan secara detail setelah hasil otopsi ulang ini nantinya akan.
Dilakukan oleh pihak penyidik.
Selain itu, Reinhardt dan juga pemirsa, hal ini merupakan bentuk dari transparansi pihak Mabes Polri.
Yang memberikan kepada masyarakat dan ingin menunjukkan kepada masyarakat bahwa pihak kepolisian secara serius.
Menangani insiden baku tembak yang melibatkan dua anggota kepolisian Brigadir J dan juga Barada E ini.
Di rumah Kadif Propam.
Dan hal ini merupakan salah satu cara yang ingin menunjukkan identitas kepolisian bahwa institusi polisi akan selalu bekerja.
Setransparan mungkin untuk memberikan informasi yang berkembang di masyarakat.
Hal lain yang tadi disampaikan Reinhard terkait dengan mengapa kasus ini akhirnya dilimpahkan di Polda Metro Jaya.
Dikarenakan bahwa di Polda Metro Jaya memiliki alat.
Alat ataupun juga penyidik-penyidik yang memang berkompeten.
Bukan berarti bahwa di Polres Metro Jakarta Selatan tidak memiliki banyak alat yang tentunya bisa membuat penyidikan ini jauh lebih baik.
Namun untuk hasil yang jauh lebih baik maka dilimpahkan di Polda Metro Jaya.
Namun pihak Polres Metro Jakarta Selatan juga dilibatkan berdasarkan dengan atensi dari Bareskrim Polri.
Ada hal lain juga.
Yang tadi kami sampaikan, Reinhardt, terkait dengan apa alasan dari adik dari Brigadir J ini akhirnya dipindah tugaskan atau dimutasi ke Polda Jambi.
Bukan karena ada kepentingan tertentu terkait masalah yang saat ini menimpa keluarga dari Brigadir J sendiri.
Namun ini merupakan permintaan pribadi dari adik Brigadir J ini untuk bisa menemani keluarga karena saat ini sedang dalam keadaan berduka, Reinhardt.
Selain soal otopsi ulang yang akan dilakukan, apakah juga ada informasi terbaru dari hasil pemeriksaan misalnya terhadap Irjen Pol Verdi Sambo?
Ataupun juga Baradae dalam proses penyidikan yang tengah dilakukan oleh kepolisian?
Ya betul, meskipun saat ini menurut keterangan dari Kapolri Jenderal.

Bahwa kemarin mengatakan bahwa untuk kepentingan penyidikan karena status dari kasus ini sudah naik ke tahap penyidikan.
Maka berbagai langkah ini dilakukan.
Salah satu caranya, salah satu hal, beberapa hal yang dilakukan ini adalah dengan menonaktifkan Kadif Propam Verdi Sambo ini.
Untuk bisa lebih objektif dan kepada penyidik agar bisa bekerja dengan lebih baik.
Dan karena hal ini merupakan masih dalam proses penyidikan.
Kadiv Humas Polri ini mengatakan bahwa tidak semua nantinya hasil dari penyidikan ini akan diungkapkan ke publik.
Namun nanti semua alat bukti yang ditemukan oleh penyidik yang sudah dikumpulkan mulai dari pemeriksaan.
Kemudian juga nanti mungkinnya akan ada hasil otopsi, nanti akan diuji di pengadilan.
Jadi masyarakat nantinya diminta untuk bersabar dan tidak menimbulkan asumsi-asumsi yang berkembang terlalu jauh.
Karena pada hasil akhirnya nanti di pengadilanlah semua alat bukti nanti akan diuji kebenarannya.
Termasuk dari klaim-klaim yang dihadapkan kepada pengacara dari pihak keluarga.
Yang kemarin juga sudah melaporkan terkait foto-foto sebelum almarhum dimakamkan.
Nah, hasil hasil dari foto foto tersebut nantinya juga menjadi pertimbangan dari pihak penyidik.
Dan juga menjadi pertimbangan dari pihak kepolisian yang akan di.
Uji kebenarannya alat bukti tersebut di pengadilan nanti.
Terima kasih Raff Raff Kaffi melaporkan dari Mabes Polri di Jakarta.
Saya kembali melanjutkan dengan Bung Eka Prasetya, kuasa hukum keluarga Brigadir J.
Bung Eka, tadi juga disampaikan oleh rekan kami di lapangan dari Mabes Polri.
Mengatakan ini akan ada otopsi ulang yang akan dilakukan oleh kepolisian.
Apakah otopsi ulang ini juga menjadi salah satu perhatian yang
Ingin dilakukan oleh.
Atau didorong oleh tim kuasa hukum dari keluarga Brigadir J?
Ya, terima kasih. Ya.
Ya jelas ya.
Untuk otopsi ulang kami sangat mendorong dilakukan exhumation atau penggalian kubur dan otopsi ulang.
Dan ini harus dilakukan.
Ini dilakukan oleh tim penyidik.
Jadi harus melibatkan tim independen.
Apa yang terjadi terhadap si mayat.
Karena begini, kami telah melaporkan ini adalah pembunuhan berencana.
Pembunuhan dan penganiayaan yang mengakibatkan seorang meninggal.
Jadi tiga pasal itu.
Kenapa kami bisa begitu, Reinhard?
Jadi pada saat komunikasi terakhir dengan pihak keluarga.
Itu jam 10 pagi.
Si J ini berkomunikasi kepada keluarga.
Dia posisi ada di Magelang.
Dia pengen ke Jakarta untuk mengantar bapak sama ibu.
Bahasanya seperti itu.
Nah, perjalanan dari Magelang sampai ke Jakarta.
Itu kurang lebih membutuhkan waktu 7 sampai 8 jam.
Nah, itu yang pertama.
Pertama ini terkait Tempus ya.
7 sampai 8 jam Magelang sampai ke Jakarta.
Berarti estimasinya sekitar jam 5-an lah ya.
Sekitar jam 5-an dia akan menghubungi lagi ke keluarga.
Dan meminta izin kepada atasannya untuk pulang.
Menyusul keluarganya ke Balige yang ziarah.
Nah, tapi data dari surat permohonan visum et repertum.
Yang ditandatangani oleh Kapolres Jakarta Selatan ya.
Atas nama Kapolres Jakarta Selatan.
Saya lupa namanya, tapi dari Polres Jakarta Selatan gitu ya.
Ditemukan mayat dalam keadaan terlentang pukul 17.
Kapan kejadian tembak menembaknya?
Kapan mayat itu meninggalnya.
Ditemukannya baru pukul 17.
Yang kedua, terkait dengan hasil sertifikat kematian yang
Yang diantarkan ke keluarga gitu ya.
Bahwa di situ tertulis umur korban.
Bribda J itu 21, padahal umurnya 28.
Nah, ini hal-hal yang simpel seperti ini saja.
Ada upaya penghalangan dari pihak kepolisian terhadap keluarga.
Untuk membuka peti mayat itu.
Ini ada apa?
Makanya kami dari kuasa hukum dan pihak keluarga.
Sangat sangat ingin kasus ini diperhatikan secara serius.
Dan harus transparan.
Kalau memang bahwa sesuai dengan tuduhan dari polisi.
Bahwa ini ada pelecehan seksual.
Ini ada tembak menembak.
Ayo kita transparan aja, buka-bukaan aja.
Kemarin kami melaporkan soal peretasan dan pemblokiran.
Itu karena dari jam 10 sampai terakhir.
Kurang lebih waktu 7 jam.
Semua alat komunikasi dari keluarga korban itu diblok.
Yang ngeblok adalah Bribda J.
Logis nggak di situ?
Ini kan hal hal yang menimbulkan pertanyaan.
Satu lagi, satu lagi ya.
Kejanggalan yang harus dijelaskan oleh penyidik.
Kapan penyidik datang ke TKP?
Dan apa saja yang ditemukan di situ?
Karena sampai saat ini.
Barang-barang pribadi Brigadir J juga nggak ada keterangannya di mana itu.
Termasuk tiga handphonenya.
Baik, Bu Eka ditahan dulu.
Setelah jeda apakah kita akan membahas
Apakah kemudian dengan penonaktifan Irjen Verdi Sambo ini
Cukup menjadi titik langkah awal bentuk transparansi seperti tadi Anda katakan.
Dan juga penyidikan ini bisa berjalan objektif dan terbuka.
Kita diskusikan nanti usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kami lanjutkan dialognya.
Selamat malam Pak Bambang, apa kabar?
Pak Bambang, sebelumnya tadi kita sudah banyak bahas dengan.
Bung Eka, kuasa hukum keluarga Brigadir J.
Yang juga mengapresiasi langkah Kapolri.
Menonaktifkan Irjen Pol Verdi Sambo.
Nah, kalau menurut Pak Bambang sendiri,
Apakah penonaktifan ini bisa membuktikan bahwa
Penyidikan akan berlangsung secara objektif.
Apakah ini bisa menjadi tanda bahwa
Titik terang misteri kematian Brigadir J ini.
Sudah ada tanda tandanya begitu?
Saya melihatnya bahwa ini adalah langkah yang sangat bagus ya.
Karena Irjen Sambo ini adalah orang yang paling dekat.
Dengan peristiwa kasus pembunuhan ini.
Karena berada TKP di rumah dinas beliau.
Ini tidak cukup dengan penonaktifan Irjen Sambo saja.
Tetapi juga kepolisian juga harus membenahi internalnya.
Karena kasus ini sejak awal bergulir.
Ini mulai kejanggalan-kejanggalan.
Itu yang melontarkan adalah kepolisian sendiri.
Ada upaya untuk menutup-nutupi TKP.
Kemudian ada upaya untuk mengolor waktu penyampaian.
Kasus ini dari hari Jumat sampai 3 hari kemudian.
Dan sampai sekarang pun juga masih ada masalah.
Belum dibawa tersangka pembunuhan, penembak.
Sampai sekarang Baradae ini siapa masyarakat juga belum tahu gitu.
Artinya memang belum ada progres yang signifikan dari upaya kepolisian.
Meskipun sampai saat sudah membentuk tim sus.
Penonaktifan Irjen Sambo ini hanya langkah kecil saja.
Seharusnya ada beberapa personil yang juga dinonaktifkan.
Terutama yang terlibat sejak awal dalam kasus ini gitu loh. Mulai.
Karena kasus ini bergulir.
Yang sebenarnya membuat asumsi asumsi liar itu adalah dari kepolisian sendiri.
Makanya masyarakat juga menunggu langkah langkah berikutnya dari Kapolri.
Meskipun diapresiasi, tapi Anda melihat ini terlambat tidak, Pak Bambang?
Ya, meskipun ini diapresiasi, tapi langkah menonaktifkan ini apakah terlambat atau tidak menurut Anda?
Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali lah.
Hanya saja yang seperti saya kemukakan di depan tadi.
Bahwa ini tidak cukup untuk menonaktifkan Irjen Sambo saja.
Karena kalau melihat upaya kepolisian untuk menutupi kasus kasus ini sejak awal.
Yang kemudian memunculkan kejanggalan-kejanggalan.
Bahwa ini tidak berdiri sendiri gitu.
Irjen Sambo tidak berdiri sendiri.
Makanya kepolisian ini harus dijadikan momentum oleh kepolisian untuk membersihkan internalnya.
Jangan sampai kepolisian ini membela seorang personil yang salah seperti itu.
Karena ini ada sebenarnya adalah problem personal.
Jangan sampai problem personal ini dibawa menjadi problem institusi. Gitu.
Karena marwah kepolisian ini jadi pertaruhannya.
Masyarakat sangat mencintai kepolisian.
Tapi tentunya tidak akan senang dengan anggota kepolisian yang melakukan pelanggaran pelanggaran.
Melakukan tindakan kriminal mungkin seperti itu.
Karena bagaimanapun juga kepolisian ini dibutuhkan oleh masyarakat dan negara kita.
Pak Bambang, dari penonaktifan ini, apakah menurut Anda melihat sebenarnya sudah ada titik terang?
Atau sekali lagi Anda melihat ini belum ada progres apa pun?
Belum ada progres yang signifikan.
Sampai saat ini kita berasumsi.
Informasi masih sangat terbatas dari kepolisian sendiri.
Belum ada informasi pembanding gitu.
Makanya memang pembentukan tim khusus oleh Kapolri ini memang kita apresiasi.
Dan kita berharap banyak pada tim khusus.
Hanya saja sampai saat ini juga.
Belum ada progres yang signifikan.
Terutama dimunculkannya Baradae yang menjadi tersangka penembakan gitu.
Kalau melihat kasus ini sebenarnya kan sangat sederhana sekali.
Seorang anggota polisi saling tembak menembak gitu.
Ada fakta, ada seseorang yang mati.
Kemudian seharusnya juga harus ada tersangka yang membuat meninggalnya anggota kepolisian ini.
Bahwa kemudian mereka ini adalah anggota kepolisian.
Dua-duanya anggota kepolisian.
Ya memang Paminal yang harus melaksanakan penegakan hukum di situ.
Tapi kalau melihat kasus ini bergulir.
Paminal nyata juga diam diam saja gitu.
Dan membiarkan asumsi asumsi masyarakat muncul.
Makanya ini yang dianggap kejanggalan-kejanggalan ini yang harus dibuka.
Dijelaskan oleh Kapolri.
Mengapa menurut Anda menjadi penting memunculkan sosok Brigadir Baradae ini?
Baradae ini sangat penting sekali.
Karena dia adalah tersangka dari kasus penembakan.
Faktanya adalah ada pembunuhan di.
Ada yang menyebabkan kematian yang berada di TKP di rumah dinas Irjen Sambo ini.
Kalau kemudian muncul asumsi asumsi terus saksi saksi.
Bahwa ada pelecehan seksual.
Itu kan masih sumir.
Fakta yang ada itu ada orang yang mati.
Dan tentunya ada orang yang melakukan pembunuhan gitu.
Bahwa nanti di persidangan kemudian ada fakta fakta lain, ya itu persoalan nanti.
Tapi yang penting tersangka ini kenapa harus tetap disembunyikan?
Kenapa tidak diekspos ke publik?
Ini yang membuat tanda tanya masyarakat sampai sekarang.
Keterbukaan atau transparansi yang seperti apa yang diinginkan oleh keluarga dan juga oleh tim kuasa hukum?
Ya, pertama soal olah TKP.
Itu poin poin yang pertama ada olah TKP.
Jadi langkah Kapolri menonaktifkan Jenderal Ferdy Sambo seharusnya diikuti juga untuk mengevaluasi dari tim penyidik.
Karena ini ada relasi kuasa di sini.
Fakta yang terjadi adalah tadi yang saya jelaskan tadi.
Berdasarkan surat permohonan visum et repertum ditemukan mayat jam 5.
Padahal katanya jam 10 dia masih di Magelang.
Butuhkan waktu sampai ke Jakarta kurang lebih 7 sampai 8 jam.
Yang kedua, ini kenapa jadi tiba-tiba buru-buru menuduh bahwa J ini melakukan pelecehan, tembak menembak.
Kalau tembak menembak ini kan terkait dengan senjata juga, Bos.
Apakah senjata tersebut adalah senjata yang memang digunakan oleh seorang ajudan dan sopir.
Transparansi ini artinya Kapolri harus segera mengevaluasi ini semua.
Dari kapan proses pelaporan itu, dari kapan dia datang ke olah TKP.
Baru setelah itu kita uji juga soal exhumation itu.
Penggalian mayat untuk dilakukan otopsi ulang.
Tidak cukup sampai di situ.
Ini kasus sudah menunjukkan bahwa kepercayaan publik saat ini dengan Polri ini sudah parah.
Ini parah banget kalau sampai kayak gini gitu loh.
Jadi harus segera itu tim investigasi itu temukan, temuin fakta-fakta baru gitu. Jangan.
Jangan terframing dari laporan yang sudah ada.

Ini loh.
Ada kejanggalan dari keluarga korban yang melaporkan adanya indikasi bahwa adanya dugaan atau indikasi bahwa Bribda J ini dibunuh.
Dan pelakunya bukan cuma satu orang.
Kalau dilihat dari rentan waktu komunikasi terakhir dengan warga.
Kalau dilihat dari bekas luka-lukanya.
Ini kalau ini tidak kita seriusin ya.
Kita tidak perhatikan secara serius.
Dan terbuka gitu ya.
Ya ini bisa jadi ya wajar dong kami.
Masyarakat bisa menduga ini sindikat penegakan hukum.
Oke, baik, baik Bung Eka. Saya kembali ke Pak Bambang.
Pak Bambang, setelah penonaktifan ini.
Apakah Anda yakin penyidikan ini bisa objektif?
Karena tadi disoroti juga oleh kuasa hukum keluarga.
Bahwa ini kan ada relasi kuasa dan lain sebagainya.
Anda yakin ini bisa objektif ke depan penyidikannya berlangsung, Pak Bambang?
Saya setuju yang disampaikan oleh kuasa hukum ya.
Memang ada relasi kuasa antara institusi Polri dengan keluarga korban.
Keluarga korban tentunya dalam posisi yang sangat lemah.
Karena ini apa itu seolah-olah menjadi berhadapan dengan Polri.
Harus ada evaluasi secara menyeluruh terkait dengan penyidikan penyidikan.
Kasus ini bergulir sejak awal.
Jadi menjadi heboh.
Itu kan karena ketidakprofesionalan penyelidik gitu.
Kemudian muncul fakta fakta, bukan fakta fakta ya.
Opini-opini terkait pelecehan seksual.
Itu semuanya kan berasal dari penyidik sendiri gitu.
Yang belum sampai sekarang juga susah, sangat sangat susah untuk dibuktikan.
Makanya sebenarnya harus kembali fokus pada kasus pembunuhannya saja.
Ada korban, ya juga ada yang pelaku gitu.
Kenapa pelaku sampai sekarang disimpan?
Kenapa tidak dibuka saja?
Sama seperti dengan kasus-kasus tembak menembak antar polisi yang lainnya.
Ini yang masih menjadi tanda tanya.
Kalau kemudian Irjen Sambo ini dinonaktifkan,
Mengevaluasi penyidik-penyidik yang lainnya.
Saya rasa kita masih sangat ragu untuk percaya kepada tindakan tindakan kepolisian ke depan. Gitu.
Karena penyidik-penyidikan tetap yang seperti kemarin, seperti itu.
Jadi tidak serta-merta kemudian bisa membuktikan bahwa.
Dinonaktifkannya Irjen Verdi Sambo ini artinya.

Prosesnya bisa transparan, bisa objektif gitu ya, Pak Bambang.
Jadi ada banyak hal yang kemudian perlu dievaluasi.
Termasuk juga seluruh penyidik yang terlibat.
Kapolres Jakarta Selatan misalnya.
Ini kan ada penanggung jawab wilayah di Jakarta Selatan.
Ketika kemudian menyajikan informasi ke publik hari Senin.
Itu ada jeda waktu selama 3 hari.
Ada upaya sistemis.
Pengamanan internal terkait untuk menutupi kasus ini.
Kalau mereka masih tetap ada di situ.
Bagaimana objektivitas kepolisian dalam melakukan penyidikan ini?
Ini yang menjadi tanda tanya masyarakat tentunya.
Tidak cukup menonaktifkan Irjen Sambo saja.
Tapi juga harus mengevaluasi seluruh penyidik yang ada di situ.
Dan yang menjadi fakta yang terpenting.
Pelaku sampai sekarang belum ditampilkan kepada masyarakat.
Kenapa ini disimpan terus menerus gitu?
Ini kan sebenarnya sangat sederhana sekali untuk mengekspos bahwa ini pelaku ini ada.
Karena asumsi masyarakat juga nggak bisa muncul.
Baradae ini ada atau tidak sih?
Jangan-jangan tidak ada.
Ini yang menjadi apa itu tanda.
dan ini juga harus dijawab oleh
bagi publik. Dan ini.
Oke, jadi mendorong keterbukaan setransparan transparannya.
Begitu ya kira-kira Pak Bambang dan juga Bung Eka dalam proses penyidikan ini.
Pak Bambang, saya masih ke Anda.
Anda yakin ini ke depan bisa berlangsung secara cepat?
Penyidikannya bisa diungkap misterinya karena sampai sekarang.
Sekali lagi masih banyak sekali spekulasi.
Dan juga tanda tanya yang berkembang di masyarakat.
Kita berharap bahwa penyelidikan ini segera tuntas ya.
Karena kepolisian ini bukan hanya milik personel kepolisian saja.
Tetapi milik rakyat.
Jangan sampai marwah kepolisian.
Kepercayaan masyarakat kepada Polri.
Ini menjadi hancur gara-gara personil-personil yang bermasalah gitu.
Makanya ayolah Kapolri.
Tim sus segera buka bukaan gitu loh.
Jangan simpan borok di dalam gitu.
Harus bersihkan semuanya gitu.
Ini harus jadi momentum kalau Kapolri ingin memberikan legacy ke depan.
Bahwa Kapolri Polri ini bisa menjadi lebih baik.
Tidak menyimpan borok yang sistemis gitu.
Karena kalau kita melihat kasus ini.
Semua saling menutupi. Ada apa?
Publik juga tidak bodoh amat kok.
Semuanya paham dan tahu logika mereka juga berjalan gitu.
Kalau kemudian terus menerus ditutupi.
Ya, kasihan dengan Polri yang kita cintai ini.
Hanya karena untuk menutupi kasus personal.
Kemudian institusi Polri ini menjadi jatuh di mata masyarakat gitu.
Bukan hanya di masyarakat.
Sorotan dari negara luar pun juga mungkin.
Kan semakin negatif pada kepolisian kita.
Oke, baik. Terakhir ke Bu Eka Prasetya.
Apa langkah hukum berikutnya atau langkah apa yang akan diambil lagi?
Oleh tim kuasa hukum setelah melihat babak demi babak.
Termasuk ketika Irjen Paul Verdi Sambo sudah dinonaktifkan.
Apa yang akan disusun ke depan oleh tim kuasa hukum?
Ya, dari kami tim kuasa hukum sebenarnya akan menguji ini.
Soal fairness-nya ya, fair-nya, fair dari proses penyidikan ini.
Terutama soal TKP kejadian.
Dan kami juga akan terus mendorong supaya ini diadakan exhumation.
Atau penggalian mayat dan kita lakukan otopsi ulang terbuka, transparan.
Supaya kita tahu apa yang sebenarnya terjadi terhadap mayat ini.
Yang ketiga, kami juga tentunya meminta kepada Bapak Presiden.
Dan Menko Polhukam yang statementnya kemarin katanya harus diperhatikan ini kasus.
Kami juga pengen meminta beliau untuk mendorong Polri supaya ini loh.
Ini kasus besar, dapat perhatian dari masyarakat gitu loh.
Yang transparan lah, yang benar-benar aja lah gitu.
Dan harus dievaluasi itu semua Kapolres, Minal pada saat proses kejadian tersebut.
Karena itu tadi ada relasi kuasa.
Kalau nonaktifan Verdi Sambo saja mungkin nggak cukup gitu loh.
Dan itu semua harus diambil alih oleh.
Yang sudah dibentuk sama Pak Kapolri.
Jadi harapan kami, kami tetap akan berjuang dari pihak keluarga Bribda J.
Untuk mencari keadilan di negara ini.
Semoga masih ada keadilan di negara ini.
Oke, kita tunggu proses demi proses ke depan.
Tentu publik semua mengawal isu ini sekali lagi.
Dan mudah mudahan keterbukaan dan transparansi itu yang kemudian kita akan lihat ke depan.
Yang akan dilakukan oleh Kepolisian Republik Indonesia.
Terima kasih banyak Bung Eka Prasetya.
Terima kasih banyak Pak Bambang Rukminto untuk waktunya.
Selamat malam, terima kasih, sehat selalu.